Pada Senin, tim gabungan dari polisi dan pemerintah daerah mengecek kesiapan akhir akses dan fasilitas ruas jalan tol Dolok Merawan Sinaksak sepanjang 20,4 km dengan dua jalur dan 4 lajur yang sudah rampung dibangun.
Dan kemudian itu yang disebarluaskan ke masyarakat begitu ya?
Artinya ada yang perlu ditelaah lagi dong ya?
Kadang-kadang kita nggak bisa nutup mata juga ya bahwa orang yang cedera ke tukang urut.
Namun komoditas-komoditas pangan ini juga selain sensitif di sisi permintaan,
Kalau misalnya calon akan diunggulkan.
Wisatawan domestik meningkat saat cuti bersama Imlek tahun ini.
Tentu kalau saya ditanya sebagai kader partai.
Bahkan kita di CSIS itu untuk pilpres saja.
Dan kanan untuk kendaraan roda 4.
Dari secara squad dan secara size ya.
Jadi kalau misalnya kami katakan Aceh ya.
Walaupun di seri-seri awal mereka cukup dominan.
Terdapat kurang lebih 100 pohon singkong yang siap dipanen.
Dan di sinilah di Air Traffic Control di Jakarta ini yang akan memberikan informasi.
Gaplok gitu ya sama yang di atas gitu ya.
Restoran otentik Malaysia ini pun punya Big Bowl Karimi.
Dan saat ini saya sedang berada di Universitas Darpa.
Kalau 1 juta kita hitung saja misalnya kita apa namanya subsidi itu jumlahnya kan 502 triliun semua itu ya.
Bahwa presiden boleh memihak.
Atau enggak mentok-mentok free throw gitu kan. Iya.
Tidak bisa menyelesaikan satu persatu.
Maka perkiraan sampai secara tahun.
Itu benar-benar saya istilahnya ya puzzle demi puzzle lah gitu ya di.
Nah, tapi buat para calon pemudik ada beberapa catatan yang harus diperhatikan nih sebelum melakukan perjalanan mudik.
PJ Kaleb juga kemarin kan.
Itu bisa bangkit gitu loh. Itu yang
Kalau terjadi insiden attack atau terjadi suatu saat.
Pemilihan calon wakil presidennya itu cacat sudah.
Makanya kita awal mula, kita mulai 2019 itu adalah dengan melatih juru bahasa isyarat.
Mengocok teh talua butuh waktu lama, kira-kira kenapa ya?
Kemudian peserta masuk gedung tua yang merupakan bangunan 3 lantai.
Dini hari timnas akan berangkat ke Bahrain.
Kalau misalnya emang kalau kata Kak Ogi sih ya.
Selain itu pendengar, sensor ini juga harus dipakai secara permanen.
Walau tidak mematok biaya untuk kegiatan memantau kekah, Ahdiani tetap membantu perekonomian warga desa.
Balik ke sini. Amin. Bo, Lu ada Ya.
Walaupun so far timnya secara keseluruhan bisa nge-outscore lawan.
Tetapi sekali lagi, kami khawatir kalau terjadi chaos.
Namun Adiani harus berkompromi dan berusaha semaksimal mungkin untuk tetap mengakomodir permintaan turis, berapapun jumlahnya.
Kali ini basah oleh keringat yang bercucuran selama memasak.
Nah, kemudian ketemulah ada rumah dengan sumurnya.

Jadi dari nol kita ngebangun.
Waktu dia di aspak, eh di setapak lah gitu.
Dengan mereka yang sudah di atas 45 tahun.
Terus kemudian saya juga cari nih.
Pertemuan Palpatine, Rey Skywalker, Kylo Ren, dan Luke Skywalker ini bukanlah cuplikan dalam film Star Wars.
Oke, sebenarnya ini kan koleksi spring summer ya.
Karena kami juga dapat informasi bahwa ada paslon lain yang akan mendaftar pada jam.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
Di Desa Parigi Mekar ada lebih dari 50 bengkel yang memproduksi arit setiap hari.
Masuk atau keluarnya dari daerah mana asalnya.
Dengan Bang Erik, bisa kerjasama.
Satu terletak tepat di depan gerbang kawasan adat Amatoa.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia bersama kami di Prime News.
Disampaikan bahwa inflasi kelompok makanan, minuman, dan tembakau adalah sebesar 6,36% secara year on year.
Nanti dia akan berubah warna menjadi kemerahan.
Ya Reinhardt, di beberapa wilayah ada Lebaran ketupat.
Nanti kan 2024 banyak juga partai.
Untuk melaksanakan pembelajaran itu harus sangat diperhatikan.
Di sini masyarakat harus diedukasi bagaimana kemudian dengan kenaikan ini dan bantuan ini mencukupi atau tidak gitu. Itu gitu.
Nah, ini harga sewanya berkisar antara Rp400.000
Masuk itu seraginya.
Namun gulai mercon dengan daging dan cabai yang banyak jadi pembedanya.
Mendatangi proses penghitungan manual secara
Makanya gini kan pakai beskap semua ini. Benar.
Membantu kami melakukan audit supaya apa yang kita lakukan ini memang nyata, bukan sesuatu yang memang kita tutup-tutupi.
Terakhir, di luar perombakan kabinet, memilih orang-orang yang tepat untuk mengisi posisi menteri.
Selain itu juga ada fenomena Indian Ocean Dipole yang memberikan kontribusi terhadap melimpahnya uap air pembentukan awan-awan konvektif di wilayah Indonesia.
Bisa dapat emas nggak sih?
Itu ada dispensasinya lah, ada fatwanya di situ.
Cukup paham soal IBL ya.
Ya, yang pertama tentu kami menyayangkan dari langkah KPK yang sangat lambat mengumumkan bagaimana sebenarnya status hukum Syahrul Yasin Limpo.
Notabene di beberapa game yang lalu sih skornya fantastis ya Kevin Moses ya.
Gue kira dia musisi anjing, kayak rapper gitu.
Weave House berdiri di lahan seluas 430 meter persegi dengan luas bangunan 1020 meter persegi.
Di mana pengembangan atlet itu kita bangun dari usia sekolah.
Pertama, tingkat perburuan ya.
Para pendengar sekalian, komunitas migran dan pengungsi menyambut baik inisiatif dalam anggaran federal.
Kita mendapatkan biji sorghum yang sudah bersih, kita melakukan penyesohan terhadap benih sorghum untuk mendapatkan berasnya. Berasnya.

Bahwa berbagai diskusi kami misalnya.
Tapi kalau orang lain minta data ke saya.
Kelapa dengan pakai kayu waktu itu dijual di pinggir jalan. Akhirnya ada orang yang lewat beli-beli.
I think they owe us all a responsibility and they should comply.
Saya bisa melaporkan tadi kepada Pak Jaksa Agung dan seluruh jajarannya dan Kepala BPKP.
Karena Jokowi ini apalagi sekarang lagi lagi ini periode kedua.
Seperti biasa di hari Minggu, saya bersama dengan Mas Revolusi Riza, Wapemred CNN Indonesia.
Kalau track soal tentang basket.
Wallahualam, tanyakan ke Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Nah, kan makanya kita kan tagline-nya dari Indonesia mendunia.
Anaknya maju menjadi kandidat calon wakil presiden.
Terus ada kayak ada Gus Libre juga kayak gitu.
Saya pun menyelami wisata alamnya.
Tapi ini sebelum mengakhiri, sebelum ngomongin itu.
Oh, tapi di luar bursa transfer ini.
Jadi itu kenapa pada saat dimasak.
Beragam sektor bisnis sudah menerapkan AI baik di front end maupun di back end.
Udah melewati tantangan melatih pemain-pemain dari nol.
Nah, kalau dari jajaran menteri sendiri,

Atau misalnya kayak kemarin yang kuliner Nusantara atau yang jangan. Iya.
Karena dalam kejadian penyimpanan data.
Nanti Kak Augie yang ngaturin.
Sangat bermanfaat banget tuh buat temen-temen.
Mereka nggak tahu bagaimana ini apa.
Jadi itu yang dilakuin sama kayak LaMelo Ball tuh dia.
Dan game kemarin juga Kevin Moses juga lagi underperform kan, makanya anjlok banget skornya. Yang not, Ya.
Ciracas dan wilayah lainnya begitu ya Pak Isnawa.
Ini paling awal untuk dibikin.
Jangan sampai memberikan contoh yang tidak benar.
Tadi saya juga sempat mengunjungi satu rumah yang di mana rumah ini dijadikan sebagai tempat musyawarah warga.
Oleh sebab itu, tadi malam saya sampaikan.
Oke, kami dari Aspakrindo kita lagi melihat dan menghormati proses hukum yang saat ini sedang berlangsung ya di Mabes atau di kepolisian terkait dugaan investasi bodong ini.
The NDIS is not what it should be.
Ternyata hingga saat ini memang menjalani isoman.
Ada bahasa Arab, bahasa Mandarin, dan bahasa-bahasa lain.
Sebenarnya kan sekolah ternama juga gitu.
Mengantarkan pengaman dari luar itu ke dalam rumah.
Praponnya waktu prapon tuh banyak lumayan.
Oke.
Kami mengantisipasi jika ada beberapa WNI.
Ya kemarin kan gocap Ali Budimansyah ya kan?
Kalau untuk arus puncak mudik.
Pada tanggal 14 bulan ini.
Dari subuh udah siap-siap, mata masih ngantuk.
Di mana kita memang tidak mengharapkan adanya penghasilan pasif dari situ saat ini.
Persepsi terhadap telur itu kan amis, ya nggak sih? Iya. Tapi kenapa ini bisa sama
Spencer Dinwiddie, Kevin Durant kan main. Iya, emang Iya. Allen sekarang.
Pelaksana tugas manajer ACC 5 Hidayatur Rahman menjelaskan kepada saya.
Menurut gue. Best defender tim juga dan mereka. Iya, itu dia. Itu dia jadi satu kunci. Cuman ya kalau sejauh ini sih.
Proses pemanasan pada suhu tinggi.
Karena dianggap ada perlakuan unfair.
Kalau dialog, yang misalnya kita bernegosiasi, kita berdialog itu.
Tentunya saat ini belum mendapatkan gambaran yang secara detail gitu.
Lantas, seperti apa sih sebenarnya aturan mengenai sepeda listrik dan bagaimana cara menggunakan sepeda listrik yang baik dan benar?
Tiba-tiba tuh api besar dan asapnya tuh tebal banget.
Apakah ini ada perubahan sesuatu hal dalam pemilu.
Kali ini untuk memberikan pendidikan.
Saya tahu tapi saya cari aman aja, Pak.
Lovia memesan ice coklat yang terlihat segar dan saya memesan Rainbow Dash yang warna-warninya sesuai namanya.
Baik di dalam atau luar negeri.
Selain untuk listrik, aliran air ini juga dimanfaatkan untuk irigasi pertanian dan air minum.
Nah, selain itu seberapa penting sih dok equipment yang tepat ketika melakukan olahraga tuh, kayak misalkan kalau lari ya.
Ya ini seeding-seeding playoff ini kan sebenarnya orang udah nggak ngeliat ya.
Saya kira udah mekanismenya sudah cukup bagus.
Sebagai anak polisi, saya paham betul.
Toh dia tahu sekarang Abraham number one player Indonesia gitu.
Tapi pada saatnya nanti ceritanya.
Yakni Muhaimin Iskandar dan Gibran Rakabuming Raka.
Ini bagian pegangannya. Nah, ini bagian yang tajamnya nanti di sini nih.
Meninggal dulu. Dari lahan pertanian dulu kan adalah untuk makan.
Jadi besarnya. Baru dia Lalu melingkar.
Pertamina Integrated Terminal Bitung yang berlokasi tak jauh dari rumah Kaleb.
Dalam sehari setidaknya 840 butir telur dihasilkan.
Ada sekolah yang swasta, ada sekolah yang negeri, ada yang sekolah yang relatif jauh lebih siap dibandingkan.
Kalau merasa sakit, mbok ya jangan dipaksa.
Tetapi rasanya itu memang enak.
Apa nembaknya bankshotnya gak kena ring gitu loh.
Dan hari ini masih kita bakalan membahas tentang skenario playoff ya.
Contohnya adalah Thailand, Kamboja.
Jika anak Anda berusia 3 hingga
Versi Kementerian Kesehatan dan Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Agar mempermudah dalam perubahan administrasi warga yang terkendala.
Line up satu kali match cuma 12 pemain.
Perangkat nirkabel yang mengirimkan data kadar glukosa darah ke ponsel Anda, pendengar.
Ini memang belum banyak informasinya.
Tanggal 27 atau 28 Februari.
Tapi saya masih bersikeras kan, terus depannya lagi dikasih surat.
Jadi artinya kalau sudah di angka 65% ke atas itu suaranya sudah cukup.
Tapi dia berani nembak gitu.
Selama masih dipercaya, Agus akan terus menjalankan tugasnya dengan segala resikonya.
Tapi juga jadi seger karena ketemu saus strawberry-nya.
Jadi apa ya? Jadi referensi juga nggak buat Mas Ari?
Itu penguatan, saya penguatan sendiri.
Udah 3 tahun permainannya.
Kerap dicampur dengan pinang muda.
Ya yang mau basket nggak terlalu banyak sih.
Lalu kita matikan kompornya.
Untuk pemerintah Republik Indonesia untuk menjaga pemulihan ekonomi tetap tumbuh.
Super Rames itu saya memang suka makan karena selain makanan Nusantara juga.
Akan ada sensasi brebes mili atau sampai berlinang air mata.
Ya. Ya udah, yang penting good luck lah ya buat timnas semua ya.
Yang ditemukan pada pekerja.
Di bawah bimbingan Yayasan Konservasi Alam Nusantara.
Selain digunakan untuk acara adat, sarung tenun juga dapat digunakan sebagai alat transaksi di kampung mereka.
Ya. Yang isi cuma 20% kalau Mas Angga. Kebalik, Kebalik gitu.
Seru supportnya gitu dari jajaran petinggi petinggi ya.
Hal itu mendorongnya membuat program perawatan tanpa tarif.
Kan dulu itu, sekarang kan dia udah berubah, guys.
Mas, kebetulan saya itu belajar forensik.
Saya sama sekali tidak bisa membedakan.
Bisa tolong ceritakan ini terbuat dari apa?
Itu kan bisa dikatakan prakteknya sangat minim sekali.
Makanya yang terakhir tawaran 3x3 yang timnas itu waktu SEA Games kemarin.
A commitment to create an ICT solution to the skills of migrants.
Sehingga jika dikonsumsi, BPA dapat masuk ke dalam tubuh.
Setidaknya ada 3.000 lebih personilnya untuk mengamankan konser Coldplay.
Masih ada Ragil, ada Acun.
Dan banyak sekali suara-suara dari masyarakat yang sangat keberatan seperti itu.
Nah, ini yang agak mungkin tidak kalah sulitnya dari memerangi pemburu ya.
Yang Rani dan Isan tanya tadi.
Masyarakat bisa bepergian dengan mudah tanpa harus mengeluarkan biaya tambahan.
Itu dimusyawarahkan dulu atau yang disebut gundam kalau ada kerusakan-kerusakan seperti atap dan sebagainya ya.
Sebenarnya adalah dua kelompok yang mungkin lebih rentan ya terhadap kenaikan inflasi. Ya.
Yang mana mungkin pinjamnya 2 juta.
Cukuplah kita udah ngomong sama Reja udah banyak banget nih. Banyak banget.
Karena semua alatnya memang berjalan.
Khususnya di antara para pengungsi dan migran yang masuk ke Australia berdasarkan pertimbangan kemanusiaan tahun ini.
Apalagi baby newborn ini kan sangat sensitif ya.
Itu udah kalau ngomong idealnya banget udah kayak gitu.
Kemudian bergerak menuju ke HI dan insya Allah dari sana akan kembali ke tempat masing-masing.
Nasib ABK, kalau teman-teman pelajar itu juga.
Kuah pedas yang terbuat dari bubuk cabai.
Hukum Lingkungan dan Perubahan Iklim Badan Riset Nasional membuktikan hal itu.
Dan ini tidak hanya satu atau dua, tetapi boleh dibilang hampir seluruh.
Yakni dengan memberlakukan zonasi hingga membuat kebijakan yang harus melibatkan semua.
Semua tindakan, semua kejadian-kejadian tampaknya kalau diamati dalam konteks aksi reaksi.
Jadi nanti kalau Mas Hari lolos ke Senayan ini.
Dia harus meluangkan waktu untuk merecovery, memulihkan cederanya meskipun cederanya itu kecil.
Di mana itu adalah bengkel kerjanya Tony Stark gitu ya.
Keseimbangan hormon di dalam manusia sehingga khawatir yang kita.
Aduk terus agar santan tidak pecah.
Padahal memang tugas media adalah salah satunya untuk mengawasi gitu ya.
Ini saya kira mengakibatkan kemudian ke depannya itu mengandung masalah-masalah selanjutnya.
Kebanyakan hampir semua pemain-pemain yang bersinar nih.
Saat kami akan melakukan formasi diang.
Jadi memang pengembangan atlet itu sendiri tertata ya lewat kompetisi yang berjenjang.
Tapi karena saya cuma bawa uang Rp20.000, kira-kira bisa makan apa aja ya?
Nah, kemudian ini yang kita bicara dengan nilai spread.
Kos politik akan mereka bayar kalau terus menerus membiarkan Netanyahu melaksanakan ambisinya.
Gitu loh. Nah, untuk ini juga ada sempat ribut-ribut juga.
Apa nggak direbut dulu ya sama tim-tim yang pick awal ya.
Karena kan bukan pendapatan teman-teman media itu.
Tak hanya itu, sebuah taman juga digunakan anak usia remaja untuk bermain papan luncur atau skateboard.
Dbl NTB kan lu ngalahin seman satu ya waktu itu ya.
Peningkatan vaksin booster di beberapa titik di jalur tol Sumatera misalnya.
Nah, diajakin lah saya sama saudara saya dulu.
Berapa hari latihan saya muntah.
Selanjutnya adalah proses fermentasi.
Udah gue mau wanti-wanti menghindari ketemu sama Brooklyn gitu istilahnya. Tanpa.
Nah, itu juga domainnya dokter spesialis kedokteran olahraga.
Itu dokter Andi sendirian nggak mampu gitu.
Enggak, berarti emang lu keluar karena ada keperluan kerjaan juga berarti kan atau gimana?
Itu pemain Malaysianya itu kayak nggak suka sama Michelle.
Ada yang spike. Spike ini yang seperti mahkota yang sering kita lihat seperti paku ya atau crown.
Pribadi bisa tidak bocor ke warga ataupun.
Apalagi kita tahu kalau misalnya habis pensiun dini.
Sama passing sih. Passing Vincent tuh.
Yang berusia 23 tahun.
Hingga Rp75.000 tergantung ukuran.
Nah, jangan lupa memasukkan Istana Gyeongbokgung dalam list perjalanan wisata Anda di Korea Selatan ya.
Kalau saya dulu biasanya ya.
Kemudian investasi jangka panjang, ini yang menarik ya.
Kalau dari lihat ini atas bawah kan.
Win, tapi kalau gue nanya Alex tentang Griffin Star, berarti gue nanya lu projected untuk Hutomo Kevin Cindel gimana?
Mungkin ini harus diatur nanti bagaimana regulasinya ya, yang mungkin antar desa ini.
Kayak Ramadan akan dibuka untuk terawih juga di sini gitu.
Kalau PAN mungkin udah pernah bertemu langsung dengan Megawati, tapi masih bareng-bareng gitu loh.
Masih relevankah sekolah itu menggelar study tour?
Wah, ini punya dendam pribadi nih sama gue nih.
Wisata baru ini menawarkan keindahan taman penuh bunga dan aneka pertunjukan sensasi seni, budaya, dan kuliner.
Dan sehari bisa menghabiskan puluhan ikat si daun pakis ini.
Puas healing ke taman kota, saya menyambangi tempat makan yang menyajikan kepala manyung.
Si PJ juga kayak gitu, gitu kan.
Bisa memberikan manfaat untuk masyarakat sekitar.
YKKS juga melatih jalan para penerima kaki palsu.
Memiliki cita rasa yang lebih kuat.
Iya. Oh, kalau si Valen belum. Udah nggak kontak-kontakan lagi.
Batu bara naik 166%.
Setiap klub juga berhak menentukan harga sesuai dengan peringkat dari pemain tersebut.
Papan plastik daur ulang yang menyatu setelah dipanaskan, kemudian dibentuk dengan menempelkannya pada cetakan semen.
Semua warganya wajib menggunakan pakaian serba gelap atau warna hitam sebagai wujud kesederhanaan.
Karena lokasinya dekat dengan perkantoran, pada hari kerja, tempat ini kerap dijadikan tempat WFA atau work from anywhere.
Jadi waktu itu saya masuk ke panitia.
Tapi gue pernah denger temen gue kan bapaknya ada yang kerja di Wijayapura ya.
Dari sekolah ya itu ada Popda, ada Popwil, ada Popnas.
Baliknya pada saat mereka bermain di sini pun mereka juga ditekan luar biasa.
Apa yang bisa dilakukan Presiden Jokowi setidaknya satu tahun terakhir ini untuk penguatan-penguatan di berbagai bidang, di berbagai sektor?
Wah, seru, seru banget pokoknya. Wah.
Margin of error, kan kita belum.
Nah, ini kita akan belanja bahan-bahannya dulu.
Meski telah berpengalaman membuat ribuan ari, terkadang kemujuran tidak selalu berpihak pada pandai besi.
Tentunya bersama saya Erlangga Wisnuaji.
Mereka itu sudah dalam bentuk top performance.
Karena kondisi COVID mereka hanya bisa bicara by Zoom aja gitu.
Ketika bertemu dengan melakukan kegiatan dengan Prabowo Subianto bisa jadi memang.
Ya, pada akhirnya akan berakibat juga tentunya kepada turunnya daya beli masyarakat. Ya.
Sebelum kita masuk ke topik, gimana nih?
Oke, Yohanes, nanti Cici kasih nomornya ke koko yang punya lapangan ini ya.
Apa sebetulnya yang membuat COVID-19 ini selalu bermutasi?
Ini butuh waktu proses pendinginannya.
Ampas kering, warnanya putih, DP sagu.
Tapi kan 73% dari itu drill ada drillnya sih.
Bisa jadi apa ya, dapat jam.
Iya, tapi maksudnya bisa perform.
Peristiwa ini sebenarnya hampir sama dengan proses persidangan dugaan pelanggaran kode etik Lili Pintauli Siregar beberapa tahun yang lalu.
Tadi saya bilang semua orang seharusnya secara publik bisa.
Tapi selain kunyit, warna kuning keemasan paella dan aroma rempah juga berasal dari saffron.
Zoe, perusahaan yang menjual monitor ini di Inggris.
Ngarepin poin ya susah juga gitu kan.
Keesokan harinya baru diayak lagi seperti ini agar menjadi butiran kecil-kecil lagi.
Baru saja saya dekati, saya rayu bagaimana caranya agar dia mau datang untuk vaksin.
Ada dua sesi undangan, yaitu pada pagi hari sekitar pukul 10 WIB.
Dia masih harus disibukan.
Setelah 2 tahun permintaan menurun drastis imbas pandemi, pada momen Imlek tahun 2023, kue keranjang yang diproduksi di tempat ini mencapai 20 ton.
Karena tidak bisa spot-spot menteri tersebut hanya diandalkan dari warna partainya saja.
Nah, saya bersama dengan Mas Eki, Public Area Attendant.
Yang kemudian ini menjadi sebuah fundamental informasi yang harus diketahui oleh investor sebelum mereka.